Masih mengenai kopi, jika melukis ini dengan menggunakan dari media kanvas dengan menggunakan cat minyak maupun tinta mungkin sudah biasa.
Namun bagaimana jika melukis ini dengan menggunakan kopi?
Itu sesuatu yang sangat menarik.
Nah, ini ada di Kudus, Jawa Tengah. Salah seorang seniman membuat lukisan menggunakan kopi dan juga hasilnya begitu artistik.
Kopi ternyata tidak hanya nikmat diminum, tetapi juga bisa disulap menjadi karya seni yang memukau.
Inilah yang dilakukan Mami Mulyono, seorang seniman di Kudus, Jawa Tengah, yang memanfaatkan bubuk dan ampas kopi hitam sebagai bahan pewarna untuk melukis.
Berbagai lukisan di atas kanvas, baik abstrak maupun realisme, ia hasilkan menggunakan bahan kopi.
Salah satunya adalah lukisan model wanita yang juga penggemar kopi.
Awalnya saya kan dengar di Kudus ada kedai kopi kan Mas. Di situ ada pelukis yang dia melukis.
Katanya melukis dari bahan dasar kopi. Terus apa?
Masalahnya lah saya nyoba jadi model untuk melukis kopi.
Karena juga ini berbarengan sama Hari Ngopi Internasional, jadi saya pengen ada kenang-kenangan tersendiri dalam hidup saya yang menyangkut kopi.
Karena saya juga penikmat kopi.
Sukanya kopi apa?
Saya sukanya kopi Muria, Mas.
Menurut Mami, melukis dengan menggunakan media kopi menghasilkan karakteristik yang berbeda dengan melukis menggunakan cat.
Minyak maupun tinta.
Meski warna yang dihasilkan monokrom atau hitam putih, namun nilai yang ditimbulkan dari kopi lebih berkesan.
Sebetulnya banyak media yang saya gunakan, tapi karena ini momennya tepat dengan International Coffee Day.
Saya pengen merespon dan itu menjadi good impact terhadap masyarakat Kudus bahwa Kudus punya produk kopi, lokal kopi yang harus diangkat nilainya.
Keindahan lukisan bermedia tidak lazim ini membuat banyak warga tertarik.
Memesan untuk dilukis menggunakan bahan kopi.
Indra Winardi, Kudus.